Lebih baik kita siapkan makanan yang paling enak.
Untuk Raden Kian Santang.
Nyai Subanglarang.
Hari ini aku akan mengadakan perjalanan ke Japura.
Aku perintahkan Nyai.
Apakah tidak sebaiknya?
Menunggu dulu kedatangan.
Raden Kian Santang.
Aku ingin bertemu dengan putraku.
Aku ingin sekarang.
Ayo kita ke rumahnya Siti.
Paman, tolong bantu aku. Iya, siap.
Raden. Bismillah.
Atas.
Raden.
Tapi tolong selamatkan Entis.
Ibu.
Tiis atuh dah.
Nah, ini dia orangnya nih.
Kalian teh jangan kurang ajar di rumah saya.
Kalian sudah bersikap tidak sopan di rumah saya.
Dasar anak durhaka.
Ternyata yang selama ini.
Melakukan pesugihan adalah kamu.
Kalian jangan nuduh sembarangan.
Buktinya ada di rumah Pak Kuwu.
Babi ngepet itu ternyata ibu kamu.
Yang sudah kamu paksa untuk jadi babi ngepet.
Bukan, bukan saya pelakunya.
Tunggu apa lagi?

Hajar terus, hajar.
Binti.
Selama ini Antis sudah jahat sama.
Iya, Emak udah maafin Entis. Ah, giliran sekarang aja mau minta maaf sama emaknya.
Jangan sakitin Entis. Maafin Entis ya. Entis.
Sudahlah, Paman, tahan emosi kalian.
Raden, dia ini sudah menodai desa kita, Raden.
Dan dia sudah berperilaku syirik.
Dan dia berniat mau membunuh ibunya, Raden.
Semoga Allah merahmati kalian.
Dan juga selalu menunjukkan jalan yang benar untuk kita semua.
Mohon ampun, Gusti Prabu.
Ada berita apa?
Kami melihat Raden Kian Santang tadi malam di desa.
Di sebelah timur kota raja.
Putraku Kian Santang sudah kembali.
Berita yang selama ini sudah aku tunggu-tunggu.
Kepada Nyai Ratu Subanglarang.
Jika putranya yang selama ini ditunggu-tunggu.
Dan beritahukan kepada Nyai Ratu Subanglarang.
Jika putranya yang selama ini dirindukan.
Sebentar lagi pulang.
Di hadapan Kanda Prabu.
Aku harus tetap berpura-pura.
tindakan terima nih
tindakan terima nih
Aku
tindakan terima nih
tindakan terima nih
Dinda Kentring Manik.
tindakan terima nih
Dinda.
Dinda belum sehat.
Untuk apa Dinda memaksakan kemari?
Mohon ampun Kanda Prabu.
Ada yang ingin Dinda bicarakan.
Tubuh Dinda semakin hari semakin lemah.
Dan entah apa yang akan terjadi.
Racun ini begitu kuat.
Dan bisa menjalar kembali kapan pun.
Segala daya upaya.
Akan Kanda lakukan.
Dinda benar-benar takut.
Jika Dinda mati belum bertemu dengan orang tua.

Jika Kanda berkenan.

Izinkanlah Dinda untuk pulang ke Japura.
Aku.
Kanda akan mengabulkan permohonan.
Kapan Dinda akan pergi?
Aku.
hari ini juga
Hari ini juga.
Terima kasih, Kanda.
Sandiwaraku berhasil.
Kanda Prabu tidak menyadari kebohonganku.
Ada dua hal.
Yang tidak perlu kamu ketahui sekarang.
Kembalikan apa yang sudah kau ambil.
Siapa sebenarnya dia?
Aku harus sesegera mungkin menemukan.
Demi mencari pusaka kujang kembar.
Maka akan menimbulkan malapetaka.
Aku harus menggunakan mustika Sukma Mengga.
maka akan menimbulkan malapetaka
Memakai mustika Sukma Manggala.
Jangan menganggapku enteng.
Aku punya jurus mematikan mustika.
Aku tahu di mana tempat itu berada.
Bodas, kita pergi.
Sekarang juga.
Tidak ada tanda-tanda kehadiran orang itu.
Maupun pusaka Kujang Kembar.
Aku.
Apa yang salah?
Apa kita dijebak?
Nyai Ratu, Nyai Ratu Subang Larang, ada kabar gembira.
Ada apa, Nyi Omas?
Gusti Prabu menyuruh para prajurit untuk menyambut kedatangan Raden Kian Santang.
Putraku, benarkah Nyi Omas? Seluruh istana teh sudah tahu.
Kalau Raden Kian Santang esok hari akan datang ke Pajajaran.
Gusti Ratu teh kenapa? Tadi teh Nyai Ratu bahagia. Sekarang teh Nyai Ratu sedih.
Bagaimana kalau putraku Kian Santang melihat keadaanku seperti ini?
Aku menjadi seorang pelayan, Nyi Umas.
Raden Kian Santang teh orang yang sangat bijaksana.
Pasti teh dia bisa menerima keadaan Nyai Ratu sekarang.
Lebih baik kita siapkan makanan yang paling enak untuk Raden Kian Santang.
Nyai Subanglarang, hari ini aku akan mengadakan perjalanan ke Japura.
Aku perintahkan Nyai ikut.
Apakah tidak sebaiknya menunggu dulu kedatangan Raden Kian Santang?
Karena aku ingin bertemu dengan putraku.
Aku ingin sekarang.